Kita awali berita dari Probolinggo.
Diduga karena masalah dendam.
Seorang pelajar sekolah teknik menengah.
Nyaris tewas akibat luka bacok.
Di sekujur tubuhnya.
Korban ditemukan di semak hutan lereng Gunung Bromo.
Dalam kondisi mengenaskan.
Orang tua Muhammad Noval.
Pelajar sekolah menengah kejuruan.
2 Probolinggo warga Kelurahan Jebreng.
Saat melihat anaknya tiba di rumah sakit.
Dengan kondisi penuh luka bacok.
Bahkan bibi korban harus dipapah.
Karena pingsan begitu melihat keponakannya.
Dalam kondisi kritis.
Muhammad Noval ditemukan tergeletak bersimbah darah.
Di semak-semak di area hutan pinus.
Desa Sumber, Kecamatan Sumber, Senin malam.
Ia menderita luka bacok.
Di sekujur tubuhnya.
Ayah korban tak mengira.
Jika anaknya harus bernasib tragis.
Karena selama ini Noval dikenal baik.
Sementara polisi tengah melakukan.
Pengejaran terhadap pelaku yang identitasnya.
Sudah dikantongi, di mana tak lain adalah.
Teman korban sendiri.
Diduga motif pembacokan didasari dendam.
Karena harta benda milik korban.
Tak ada satupun yang hilang.